Selanjutnya kita ke Solo, Jawa Tengah.
Jadi di sana ada penemuan limbah rumah sakit yang seharusnya tidak dibuang di tempat itu ya.
Karena kan harus ada satu langkah khusus nih kalau untuk masalah limbah rumah sakit.
Ribuan jarum suntik dan selang infus bekas ditemukan justru dibuang di bak sampah di tepi Jalan Kiai Haji Maskur, Jebres, Solo, Jawa Tengah.
Ya, ini pun kemudian harus segera diselesaikan begitu ya.
Dan Dinas Lingkungan Hidup Kota Solo pun langsung melaporkan temuan ini ke pihak kepolisian.
Ribuan jarum suntik dan selang infus bekas ditemukan dibuang di bak sampah di tepi Jalan Kiai Haji Maskur, Jebres, Solo, Jawa Tengah.
Limbah medis ini pertama kali ditemukan oleh pemulung sampah yang melihat ceceran jarum di tas plastik besar.
Ini merupakan penemuan kedua di lokasi yang sama dalam 2 bulan terakhir.
Limbah medis tersebut ditemukan di sebelah utara.
Ex tempat pembuangan sampah sementara TPS Jurug. Pokoknya yang ngerti gue esok, aku ngalor jam 6.30, jam 8 wis ora.
Tapi diangkat wong, disuntak wong, tapi wonge ora ngerti. Aku sebagai tukang pemulung ngerasa posisine esuk aku ngalor 6.30, jam 8 sudah tumplek wong. Jerigen ijo, jerigen 20 liter. Itu udah berapa? Kira-kira sak wulan iki.
Menurut dokter Puskesmas Ngoresan Solo, jarum suntik dan selang medis bekas sangat berbahaya jika digunakan ulang, sebab bisa menularkan virus.
Berbahaya, karena ini kan kemungkinan ini sudah dipakai, kontak dengan cairan tubuh.
Resiko yang bisa ditularkan dari ini misalnya penyakit HIV/AIDS, hepatitis.
Dinas Lingkungan Hidup Solo telah membuat laporan aksi ini karena masuk kategori tindak kriminal.
Untuk menunggu proses selanjutnya.
Limbah medis ini dititipkan ke rumah sakit terdekat yang memiliki fasilitas pengamanan dan pemusnahan limbah medis.
Tim Liputan CNN Indonesia.